Calon Wakil Gubernur DKI Jakarta petahana Djarot Saiful Hidayat.
Terus berupaya menarik suara masyarakat di wilayah timur Jakarta.
Selasa siang, Jarod blusukan ke RW 008 Kelurahan Pulo Gebang, Cakung, Jakarta Timur.
Untuk menemui para tokoh masyarakat.
Setelah berdialog dengan warga, Jarod mengetahui salah satu permasalahan warga.
Adalah terkait kepemilikan tanah serta hunian yang tidak layak.
Jarod mengklaim persoalan kepemilikan tanah antara warga dan Perumnas.
Direncanakan akan selesai saat dirinya aktif sebagai wakil gubernur.
Namun hal tersebut belum sempat diselesaikan lantaran dirinya harus cuti kampanye putaran kedua.
Oleh karenanya, ia berjanji akan segera mempertemukan warga dengan pihak Perumnas.
Terkait dengan kondisi permukiman, Jarod menawarkan program bedah rumah.
Melalui pasukan merah yang akan dibentuk di bawah Dinas Perumahan DKI Jakarta.